Pemerintah kembali melakukan evaluasi terkait harga tiket maskapai.
Kementerian Perhubungan kembali mengeluarkan aturan baru.
Penentuan tiket penerbangan domestik.
Aturan baru ini menggantikan Permenhub tahun 2018.
Dalam aturan baru ini tarif batas bawah tiket pesawat.
Karena tarif batas bawah ditentukan berdasarkan tarif batas atas.
Maka pemerintah mengatur sejumlah poin terkait perhitungan tarif.
Selain itu, pemerintah juga menetapkan perubahan tarif batas atas tiket perjalanan.
Harus dipublikasikan oleh maskapai kepada konsumen.
Paling lama 15 hari kerja sejak tarif batas atas ditetapkan.